Memasuki minggu-minggu terakhir dalam pendidikan dan pelatihan calon Paskibraka Nasional,
Mereka mulai melakukan observasi langsung ke Istana Merdeka.
Setelah hampir 3 minggu berada di Wisma Sugondo Joyo Puspito Cibubur, Jakarta Timur.
Akhirnya mereka pun dapat keluar sejenak.
Rata-rata para putra-putri SMA ini belum pernah mengunjungi istana.
Bahkan ada yang belum pernah berkunjung ke ibu kota.
Hampir 3 pekan menghabiskan waktu untuk berlatih.
Para calon pengibar bendera pusaka nasional ini terlihat senang.
Karena mereka akan berkunjung ke istana.
Ya, halaman Istana Merdeka akan menjadi tempat mereka menunjukkan hasil jeripayah latihannya.
Tidak sedikit yang terpana melihat ibu kota.
Tetapi, ada juga yang memilih untuk tidur selama perjalanan menuju istana.
Sebagian besar putra-putri daerah ini belum pernah berkunjung ke Jakarta.
Mereka pun memiliki pandangannya masing-masing mengenai ibu kota negara ini.
Termasuk harapannya nanti untuk bersantai di ibu kota setelah selesai melaksanakan tugas.
Beda sama suhu di daerah ya.
Kalau di Jakarta itu langsung datang kayak udaranya panas gitu.
Terus kurang seger.
Kurang segar. Oke. Tapi suka nggak sama Jakarta? Suka.
Banyak yang bisa dilihat di sini, Kak.
Apa aja tadi kalau udah lihat sepanjang jalan dari
Yang sudah saya lihat Monas, terus banyak jalan tolnya, terus Bundaran HI juga.
Jalan-jalan ke mana aja, Kak. Yang penting hatiku senang, Kak.
Ke mall belanja oleh-oleh, Kak.
Buat pacar, Kak.
Wacana pemindahan ibu kota pun terdengar oleh
Pemindahan ibu kota negara ke Kalimantan pun membuat putra-putri daerah Kalimantan mengemukakan pendapatnya.
Saya kurang setuju karena kalau ibu kota kan bakal rame.
Sedangkan Kalimantan kan merupakan paru-paru dunia kedua.
Itu bakal tercemar.
Nah, kalau misalnya Pak pindah nih ibu kota Kalimantan.
Otomatis juga pasti banyak orang yang bakal nyari kerja di Kalimantan.
Bakal penuh lagi Kalimantan, otomatis nanti lahan yang dibutuhkan juga bakal banyak.
Nah, nanti tuh hutan-hutan malah ditebang.
Takutnya ya mengurangi jumlah hutan yang ada di Kalimantan.
Puas melihat jalanan Jakarta?
Para Capaska juga senang akhirnya dapat berkunjung ke istana.
Dan sempat menyapa presiden walaupun hanya melalui kaca mobil.